DE adalah pendukung aktif dari Islamic State atau ISIS yang kita kenal dengan Daulah itu juga.
Awalnya yang bersangkutan pada tahun 2010 itu pernah bergabung dengan jaringan Mujahidin Indonesia Barat.
Itu pimpinannya WM sudah pernah ditangkap.
Namun setelah memang jamaahnya bubar, Jenderal. Jamaahnya menyebar.
Salah satunya adalah saudara DE ini yang kemudian ya dengan bahasa kita menjadi berselancar lah.
Berselancar bebas di memanfaatkan ruang sosial media.
Sekitar 3 minggu ke belakang, ini puncak.
Bahwa yang bersangkutan terlihat girohnya semakin tinggi dengan menyebarkan ajakan atau himbauan untuk amaliyah atau untuk melakukan aksi terorisme.